Prestasi. Tidak ada yang bisa menandingi kesatiran kepintaran anak. Faham antum?
Ibu kan sudah kemari.
Kok datang lagi?
Iya Pak Ustadz, ada yang mau ketemu.
Oh, Fadal, Fadal. Iya, suruh sini.
Kenapa di belakang ane semua?
Kan udah ustadz seniornya.
Apa yang ente semua lakuin ini adalah perbuatan syirik.
Tahu Bang Beling.
Ente semua udah bikin.
Orang percaya sama air, bukan sama Allah yang Maha Menyembuhkan.
Ente semua kan paham agama.
Ente tahu bahwa satu-satunya dosa yang tidak diampuni oleh Allah adalah syirik.
Menyekutukan Allah, merasa lebih dari Allah.
Ente lupa kalau Allah yang menciptakan ente semua.
Tidak membeli.
Ya Rabbi, ya Allah.
Karena si Nyak tadi nyinggung soal emak.
Lo jadi kepikiran emak lo kan?
Jangan khawatir, Pi.
Gini-gini gua juga siap buat bantu lu nyariin alamat nyokap lu.
Gue pengen banget, Boy, kalau gue ketemu nyokap gue, Boy.
Gue bakalan sujud-sujud minta maaf sama dia, Poy.
Gue udah kasar sama dia, Po.
Gue pinjem bahu lu bentar aja.
Maksud lu, lu mau nyender di bahu gua gitu?
Tapi jangan gelar ya.
bukan kenang suara
Jadi lu yang celakain mak gue.
Oh, jadi itu emak lo?
Bocah banget lu celakain emak gue.
Sekate-kate lu ya.
Siapa yang nyelakain emak lo?
Gue masih punya moral.
Emak lo, emak gue, semua emak-emak di dunia ini adalah emak gue.
Bukti bakti gue dari anak terhadap orang tua.
Bilang aja lu dendam sama gue kan?
Rasain lu ketek gue lagi nih, Bos.
Nih, lu rasain kayak gue lagi nih.
Gua tau ketek lu bau, tapi.
Nih, selampe anti bau ketek.
Mana ketek lu, Mamot?
Maneh.
Mana? Gua.
Jadi ayo, berani sama gue.
Berani-beraninya lu ya sama orang yang udah nyelamatinnya lu.
Bukan begitu caranya minta maaf.
Harus tulus di dalam hati.
Dari dalam hati.
Udah, udah.
Yang lama, cium lagi.
Juga anak-anak, Mak.
Ya udah, lu duluan aja.
Nya masih harus ke laboratorium.
Masih ada yang diperiksa.
Udah lu duluan.
Gitu dong.
Ya udah, nya ke dalam dulu ya.
Masih ada perhitungan sama si Mamot.
Belanjaan gimana?
Nyak, tinggal sini, Nyak.
aku mahak gitu ya allah
Kalau udah ada.
kalau udah ada calonnya ternyata ini sama siapa tuh
sama calon bukpati

Kayak ada suara nangis.
Suaranya kayak suara.
Kamu kenapa nangis?
kalau neneng nangis berarti apa teh
nggak ada apa apa
Teh.
nah iya tau itu

Sedih kenapa, Neng?
Kata Mang Kandar, dokter teh udah ada calonnya teh.
Neng, kamu ndak boleh sedih.
Pokoknya kamu ndak boleh nyerah ya.
Sebelum janur kuning melengkung.
Neneng teh nggak boleh nyerah.
Jangankan janur kuning teh.
Bendera kuning pun Neneng bakal kejar terus.
Kalau misalnya nih ya, Bang Apoy juga udah punya calon.
Lu bakal sesedih ini apa enggak?
Itu mah nggak mungkin, Teh.
Soalnya Neneng sama Bang Apoy sudah digariskan.
Di garis Lauhul Mahfudz.
Kan Bang Apoy teh pernah dijodohin sama emak.
Jadi nggak mungkin udah ada calonnya.